Yang Kiki, gue lupa ya. Kalau begitu, gue nutup gerbang dulu ya. Tahun Pak Bos udah pecat lo. Ya. Lancar kan? Semuanya terpantau dengan jelas. Oke, lupa lagi. Alhamdulillah ya Allah, Abizar. Sayang. Ya Allah, Abizar. Akhirnya Mama temukan kamu juga, sayang. Kita pulang sekarang ya, Nak. Iya. Udah, sayang. Ya, sayang, kamu diam ya. Sekarang kamu udah sama Mama. Mama. Kenapa sayang? Aku kangen lagi sama

Kangen terus-terusan karena mama dan adik.
Niscaya mereka mendapati di muka bumi ini tempat hijrah yang luas dan rizki yang banyak.
Maka jelas Allah sendiri yang
Menuju kepada situasi dan kondisi kehidupan yang lebih baik.
Dari rumah ini.
Kita pernah punya mimpi bersama untuk terus sampai tua, Ndin.
Sampai kita punya cucu.
Kita terus sama-sama, Din.
Saya berjalan hanya dengan satu kaki.
Saya tidak akan pernah menemukan penyeimbang hidup saya lagi.
Selamanya saya akan selalu sendiri, Din.
Karena saya tidak akan mungkin menemukan seseorang seperti kamu.
Dan itu memang tidak mungkin.
Sampai nanti kita bisa bersatu lagi.
Dan di akhirat.
Semuanya kalau gitu kita permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
saya dan mama juga ikut pamit ya
Pak Al, Pak Surya, Bu Sarah, Bu Rosa.
Ya, terima kasih.
Jessica juga dia mau pulang sendiri.
Kamu mau pulang sama Zara?
Iya, soalnya tadi kita sebenarnya dari kantor juga langsung ke sini.
Jadi harus nganterin juga.
Kamu ya ketemu.
Ya boleh juga.
Soalnya ada yang mau saya obrolin sama kamu tentang kerjaan.

jangan lupa ya
Udah mau pulang?
Iya, Pak Surya.
Kalau boleh saya minta izin pulang sama Elsa.
Ya udah, pulangnya jangan malam-malam ya.
Apa sih, Ma?
Aku sama Abi cuma mau ngobrol masalah kerjaan kok.
Iya, Mama juga cuma ingetin aja.
Jangan terlalu malam pulangnya.
Sebentar lagi kita akan pulang juga.
Mau pamit sebentar.
Dalam.
Ya.
Sepertinya Elsa mulai dekat lagi dengan Abimana.
Kita udah bercerai kok.
Kita balik sekarang.
Aku pulangnya telat.
Soalnya tadi pas beli nasi goreng tuh ngantri banget.
Ya baguslah kamu beli nasi goreng.
Udah lama juga aku nggak makan nasi goreng.
Pokoknya Mas Indra nggak boleh tahu.
Gimana tadi kerjaan? Lancar?
Alhamdulillah lancar, Mas.
Tapi untuk pertama kalinya.
Aku nyamperin klien sih.
Mobil di pinggir jalan gitu.
Terus pas aku udah pulang.
Disuruh lagi servis.
Udah capek-capek kerja hari ini, sayang.
Siapin kamu makanan dulu. Sini.
Jar, tadi ngapain aja?

Tadi pinter banget.
Mamam juga nih, Abizar.
Yang pedes ya?
Mau makan dulu ya.
Kamu gak makan?
Masa aku makan sendirian sih?
Aku mau masakin air buat.
Mau ngelapin badannya Abi.
Mau sama papa dulu ya, Nak, ya.
Sama papa aja.
Kalau punya papa.
Pesawat tempur ini.
gak mau ya udah lagi minum
Ah, nggak mau ya.
Udah lagi minum.

nih nanti aku mau minum

Maaf, Pak Nino.
Yang tadi.
Itu.
nih nanti aku mau minum
Elsa.
nih nanti aku mau minum

nih nanti aku mau minum
Nggak tahu karena.
nih nanti aku mau minum

Saya juga.

Campur ke urusan.
Pribadi Elsa.
Kalau Nino udah gak ada perasaan apa-apa lagi sama Elsa, mungkin jadi lebih mudah aku untuk ngambil hatinya dia.
Oh ya, Diandra gimana kabarnya?
Baik-baik aja, dia sehat. Tapi ya kasihan sih dia lagi sering banget ngelamun.
Sedih karena katanya belum dapet teman baru di sekolahnya.
Terus juga sering ngerasa kesepian karena sering saya tinggal kerja.
Ya itulah resiko dibesarkan sama single mom.
Apa Anda nggak ada kepikiran untuk berkeluarga lagi mungkin?
Biar Diandranya nggak kesepian atau sendirian.
Ya, kalau menemukan yang cocok sih saya tidak menutup.
Cocoknya seperti apa nih cocoknya?
Yang cocok, yang dewasa, pintar, sayang dengan anak kecil.
Pokoknya bisa menerima Diandra.
Insya Allah lah.
Sebagai manusia ya kita cuma bisa berusaha.
Tapi jodoh kan Allah yang akan memberikannya.
Ya mudah mudahan ya.
Ya jadi gitu, Bi.
Saya yang akan jalani perusahaan itu setelah Jessica ke US.
Ya, tapi kan saya belum punya pengalaman apa apa.
Udah, kamu gak usah khawatir soal itu.
Kalau kamu butuh nanya apa pun itu.
Kamu tinggal telepon saya, kita bisa diskusi.
Mau di kantor boleh, mau di luar juga boleh, bebas pokoknya.
Saya akan siap bantu kamu.
Tapi kayaknya saya bakalan sering nanya kamu deh.
Oh, atau gini aja besok.
Sekalian aja kita antar Jessica.
Nanti sekalian saya bicarakan soal ini ke Jessica.
Kalau kamu siap untuk bantu saya.
Boleh. Jam berapa?
Ya, nanti saya coba tanyain ke Jessica ya, dia perginya mau jam berapa.
Ini kita salto gak sih datang ke sini pakai baju ini?
Sorry ya, kayaknya saya salah dibawa kamu ke sini.
Kenapa sih tegang banget? Santai aja lah.

Saya senang sih lihat kamu senyum kayak begini, ketawa.
Biasanya kita kalau pergi makan, kamu lebih sering murung daripada happy.
Kita dari tadi belum pesen.
kamu udah tau mau makan apa
Mbak, Mbak, mau pesen?
Saya pesan ini minumnya.
Sebenarnya kita di sini menyediakan paket pasangan.
Siapa tahu masnya minat.
Ya udah ini aja, paket ini aja.
Tapi minumannya diganti panas.
Silahkan tunggu sebentar ya, Pak.
Sa, kok kamu pesennya paket couple?
Saya pesen paket couple bukan karena kita pasangan.
Tapi karena murah.
Sekarang kamu bisa manfaatin saya untuk dapat.
Enggak, cuma biar simple aja.
Yakin kamu itu alasannya?
Mau di cancel aja.
Enggak.
Ya udah, saya percaya.
Gue ngerasa Abi jadi sosok yang berbeda.
Rasanya jadi nyaman deket sama dia.
Apa Abi udah berhasil menghancurkan tembok pertahanan gue?
Kok segampang ini sih?
Abi adalah jawaban biar gue bisa lupa sama Nino.
Bukan cinta yang saya cari sekarang.
Tapi ketenangan hati.
Apakah sekarang udah waktunya gue menata hati ini?
Dan menerima cinta Abi.
Saya senang lihat mata kamu. Nanti.
Makanan datang. Ini sih.
Bu.
Terima kasih. Iya, sama-sama.
aku sudah berhasil menerima cinta

aku sudah berhasil menerima cinta
Makasih.

Aku

Aku.
Ki, angkut barang dong, Ki.
Hati-hati. Pak Bos, maaf. Hati-hati. Iya.
Tempat ini tempat yang penuh dengan sejarah tentang bertumbuhnya cinta kita nih.
Tempat yang setiap sudutnya mengetahui perjalanan cinta kita.
Kamu dari mana sih?
Ngabarin juga enggak?
Nih, saya ada hadiah buat kamu.
Lagi. Saya nggak tahu apakah saya harus.
Kita pindah ke sana. Apakah rumah itu akan lebih baik untuk saya?
Tamu belum pada pulang kok.
Masih ada Pak Surya sama Bu Sarah juga.
Kamu kenapa nggak ke kamar?
Tadi dari luar.
Habis nemenin beberapa tamu juga.
Mama melihat kamu.
Seperti terutama Rena ya.
Dia seperti sangat terpukul dan.
Ya walaupun terkadang.
Memergoki Rena sedang menangis.
Mungkin apa yang dia tanggung.
Terlalu berat buat Rena.
I don't know, mungkin kamu sama Rena.
Butuh sebuah tempat.
Dengan kenangan kenangan yang ada.
Mungkin kita bisa pindah ke tempat baru.
Bukan untuk melupakan, bukan.
Kita tidak akan pernah bisa melupakan.
Andin, Roy semua.
Mungkin tempat ini.
Bisa membawa suasana baru.
Membangun kenangan baru.
Bu Sarah.
Ya.
Nggak tahu, mama cuma kepikiran aja.
Bisa kamu pikirkan.
Mama kepikirannya si Rena.
Rena kenapa, Bu Rosa?
Saya memergoki Rena sedang menangis.
Pak Surya. Ya mungkin.
Bebannya terlalu berat.
Tadi saya juga usul ke.
Al.
Mungkin Rena butuh suasana baru.
Saya mengusulkan untuk.
you know pindah dari rumah ini

Tapi memang bukan untuk melupakan.
Tapi lebih kepada mencari suasana baru.
tapi lebih kepada mencari suasana baru
Terutama untuk Rena.
Gimana menurut Pak Surya, Bu Sarah?
Ya, mungkin bisa jadi.
Pertimbangan ya, Bu.
Mau pindah ke mana pun.
Andin itu akan selalu hidup.
Di hati kita semua.
Gak akan pernah pudar.
Sama seperti saya.
Megang gelang yang dikasih Andin ini.
Ingatan tentang Andin itu selalu.
Seperti apa. Karena ini untuk masa depan, terutama masa depan Rena. Ya, Papa.
Baru. Rena bisa lebih tenang. Itu harapan Papa aja sih. Sebenarnya memang kemarin saya sempat.
Memikirkan hal ini juga.
Tapi masih belum yakin.
Saya sendiri pun juga.
Membangunkan rumah untuk Andin.
Rumah yang baru.
Maunya dijadikan kejutan.
Jadikan hadiah untuk Andin.
Dan aku beritahukan waktu.
Ulang tahun pernikahan.
Tapi belum sempat dikasih tahu.
Kamu jadikan bahan pertimbangan.
Baru yang kamu bawa untuk Andin.
Dengan kenangan baru.
Andin always.
di hati kita

Hearts.
dia nanti coba dipikirkan
dan dipertimbangkan dulu
harus dibicarakan juga dengan reina
totu suara bizim mata

memiliki unggulan dari pada output promosi ini